Ratusan orang dari berbagai elemen masyarakat menggelar aksi keprihatinan.
Atas kematian Brigadir Yosua Hutabarat di depan Taman Ismail Marzuki, Menteng, Jakarta pada Senin malam.
Di tempat ini massa menyalakan lebih dari 1.000 lilin.
Serta berdoa untuk memperingati 30 hari kematian Brigadir Yosua.
Massa juga mendesak agar Kapolri dapat segera mengungkap kebenaran di balik kematian Brigadir Yosua.
Termasuk pelaku dan penyebab pasti yang menyebabkan Brigadir Yosua meninggal.
Tak hanya mendesak penyelesaian kasus Brigadir Yosua,
Massa meminta agar insiden serupa tak lagi terulang di masa yang akan datang.

Dukungan moral kepada keluarga dan penasihat hukum Brigadir Yosua. Mereka juga meminta Polri untuk
Mengungkap kasus penembakan Brigadir Yosua dengan adil dan transparan.
sementara di jakarta timur sejumlah penasihat hukum yang tergabung dalam perkumpulan advokat batak indonesia

Pada tanggal 8 itu.
Rencananya Selasa siang ini mereka akan mendatangi.
Kantor Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Untuk mendorong LPSK segera menjadikan Bharada E.
Sebagai justice kolaborator atau saksi kunci.
Tim Liputan CNN Indonesia.